Lebih dari 230 warga Gaza dilaporkan tewas dalam serangan balasan Israel.
Merespons rangkaian kekerasan yang juga menewaskan ratusan orang.
Ledakan mengguncang kota Gaza ketika pasukan Israel melancarkan serangan balasan ke Gaza pada Minggu dini hari.
Serangan balasan ini dilakukan setelah kelompok bersenjata dari kelompok Hamas mengamuk di Israel.
Sehari sebelumnya menewaskan lebih dari 200 orang.
Peristiwa itu disebut sebagai hari kekerasan paling mematikan di Israel sejak Perang Yom Kippur 50 tahun lalu.
Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu langsung menjanjikan balas dendam.
Sementara itu, Kedutaan Besar Republik Indonesia Amman mengungkapkan.
Tidak ada warga negara Indonesia yang menjadi korban dalam konflik kelompok militan Hamas dan Israel di Jalur Gaza.
Hal itu disampaikan setelah pihak KBRI melakukan koordinasi dengan simpul-simpul masyarakat di Gaza.
KBRI Aman mencatat hingga saat ini terdapat 13 WNI yang berdomisili di wilayah Gaza.
Untuk menghindari kemungkinan terburuk, KBRI Amman juga membuat sejumlah imbauan kepada WNI.
Agar tetap waspada dan tidak menapakan kaki di wilayah yang sedang konflik.